Merambat. Mudah-mudahan tidak begitu parah sehingga kita bisa mengatasinya.
Gak mungkin aku kena tumor otak.
Dokter itu pasti bohong, Pak.
Dokter itu pasti salah diagnosa.
Kamu jangan panik, nak.
Kamu harus terima apa adanya.
Papa juga panik.
Tapi sekarang kita serahkan semuanya pada Allah.
Jadi, Papa ikhlas kalau Reza mati cepat.
Ini sudah takdir Allah.
Tapi Papa akan mengusahakan.
Supaya kamu bisa menjalani operasi dengan baik.
Kalau perlu, kamu harus berobat ke luar negeri, nak.
Kenapa harus aku, Pa?
Kenapa nggak orang miskin aja yang dapat penyakit seperti ini?
Kamu nggak boleh bicara seperti itu, nak.
Allah tidak pernah membeda-bedakan.
Mana yang
Harus sakit.
Ya kan?
Di mata Allah.
Dia dirawat di rumah sakit.
Nggak ada yang tahu dan nggak ada yang boleh besuk.
Tempatnya tuh tertutup banget.
Doain dia ya, Pit.
Semoga dia lekas sembuh.
Biarpun dia jahat sama kamu, dia kan tetap teman kita juga.
Lagian aku gak pernah kok nganggep kalau dia jahat sama aku.
Gak mungkin gue kena penyakit ini.
Hidup gua sehat.
Hidup gue bersih.
Mana ada penyakit bisa masuk tubuh gue.
Cuma orang miskin yang punya penyakit kayak gini.
Lo tuh jangan kurang ajar ya.
Jangan mentang-mentang lo itu anak pemilik yayasan.
Lo jadi bisa berbuat seenaknya sama orang.
Lo tuh gak pernah miskin sih, makanya lo tuh gak pernah susah.
Miskin itu cuma punya lo, tau nggak?
Kalau kaya tujuh turunan bisa punya gue.
Asal lo tahu ya, di kampus ini nggak menerima mahasiswa yang datang pakai sepeda.
Lo tau akibatnya?
Pamor kampus jadi turun.
Kampus itu tempat belajar, bukan tempat mejeng atau pamer kekayaan.
Lo bisa ada di kampus ini karena kebaikan babe gue.
Kalau babe gue nggak baik sama lo, sekeluarga lo ini nggak akan bisa masuk di kampus terpandang ini.
Tapi gue gak pernah minta-minta sama bokap lo.
Gue ada di sini, gue ada di kampus ini karena prestasi gue.
Tapi kenapa gue benci banget sama tuh perempuan?
Kurang ajar, berani banget lagi sama gue.
Bokap gue yang punya kampus itu.
Seharusnya dia hormat dong sama gue.
Pokoknya gue gak mau kalau sampai orang tahu kalau gue sakit.
Gue orang sehat.
Gue gak mau dikasihani.
Diperlakukan seperti orang sakit.
Kamu udah lama nggak masuk? Kenapa?
Gue cuma malas kuliah aja. Boleh dong.
Tentu boleh, sayang.
Kan kampus ini punya kamu.
Yang, kita jalan-jalan yuk.
Jalan-jalan lo sendiri. Gua mau kuliah.
Daripada Mama melamun.
Lebih baik Mama sholat.
Berdoa dan mengaji, Ma.
Mohon pada Allah agar anak kita diberi kesehatan dan kesembuhan.
Sholat itu adalah sarana komunikasi kita dengan Allah, Ma.
Buktinya anak kita satu-satunya dikasih sakit yang berbahaya.
Mama tidak boleh bicara seperti itu, Ma.
Pokoknya Mama tidak akan sholat.
Sebelum anak kita disembuhkan Allah.
Allah itu nggak adil sama kita, Pak.
Ampunilah istri saya, ya Allah.
Pak lebih baik istirahat dulu.
Nanti saya lapor ke Pak Jayadi untuk ganti Bapak.
Tapi Bapak pucat.
Saya masih kuat kok.
Kalau gitu saya temani di sini, Pak.
Pak Imam, tolong!
Tolong.
Loh, kenapa Pak
Mam, dia jatuh.
Pingsan. Kita bawa ke rumah sakit yuk. Yaudah kalau gitu.
Ayo, ayo, ayo. Itu tangannya, tangannya. Aduh.
Bapak kan masih ada waktu untuk ambil cuti.
Bapak nggak enak sama teman-teman.
Jadwal mereka itu udah terganggu.
Kalau Bapak nggak sering nggak masuk.
Namanya juga Bapak lagi sakit.
Mereka pasti ngerti, Pak.
sampai jumpa lagi
Lo naksir Upit ya? Eh, eh,
Alah, naksir juga nggak apa-apa kok.
Kan dia belum punya cowok.
Ya, maunya sih gitu.
Gue udah pernah ditolak sama dia.
Kok gue nggak tahu?
Sebulan yang lalu.
Ya, alasan dia sih.
Katanya dia mau selesaiin kuliah dulu.
Mau bantuin orang tuanya.
Dia tuh anak yang idealis banget.
Ya, begitulah Upit.
Bukan lo aja yang naksir.
Tapi dari jurusan lain juga banyak yang naksir dia.
Tapi semuanya lewat.
Ya gitu deh, Upit.